Dan dalam rangka memperingati hari ulang tahun Jakarta.
Pengelola Taman Impian Jaya Ancol menghadirkan puluhan ondel-ondel.
Untuk menghibur para pengunjung.
Dan bertempat di Pantai Legun Ancol.
Para pengunjung bisa berfoto serta berinteraksi dengan ondel-ondel.
Pantai Legun Ancol Sabtu sore tampak berbeda dengan kehadiran puluhan ondel-ondel.
Hal ini membuat para pengunjung terkejut dan ingin mengabadikan momen ini.
Ondel-ondel yang berasal dari sejumlah sanggar seni di sekitar Jakarta ini.
Kemudian melakukan parade, flash mob, menari, bahkan bermain sepak bola.
Selain itu, para pengunjung juga dihibur dengan pertunjukan tari.
Dan musik tradisional Betawi di atas panggung.
Semarak Ancol Lebaran Festival akan berlangsung hingga hari Minggu besok.